Tanggal 14 itu terjadi kontak antara warga negara Jepang yang tinggal di Malaysia.
Kontak dengan warga negara kita karena teman dekatnya berdansa.
Teman dekat lah, ya, teman dekat.
Kemudian tanggal 16 si Jepang kan sudah kembali ke Malaysia.
Si Jepangnya dia tanggal 16 si wanita ini merasa tidak nyaman, batuk-batuk.
Sehingga dia berobat ke rawat jalan.
Dirawat jalan, kemudian dia apa?
Selama sampai tanggal 26 kok tetap batuknya ndak hilang.
Biasa kita kalau sakit batuk ya kadang-kadang lama.
Dari tanggal 16 sampai 26 berarti 10 hari ya.
Hari, 10 hari batuknya enggak sembuh-sembuh.
Maka dia minta untuk dievaluasi lebih ketat.
Kemudian karena dia cerita juga kan di anamnesa.
Bahwa kontak dengan orang Jepang dan sebagainya.
Karena itu dia dilakukan sebagai orang dalam pengawasan maupun pasien dalam pengamatan.
Pasien dalam pengamatan.
Karena pasien dalam pengamatan, maka perlakuannya adalah sama dengan dugaan infeksi.
Karena itu mereka perlakukan dengan ketat juga.
Yang kedua, kemudian.
Tanggal 28, 28 mendekati 29.
Ditelepon oleh temannya Jepang tadi.
Yang mengatakan bahwa dia dinyatakan positif corona di Malaysia.
Sehingga karena diceritain itulah kemudian dipindahkan ke Rumah Sakit Sulianti Saroso.
Di Sulianti Saroso dilakukan pemeriksaan swab dan sebagainya.
Tadi pagi dinyatakan positif.
Kemudian langsung diumumkan oleh Bapak Presiden.
Dinas Kesehatan sudah kita hubungi begitu sebelumnya sudah ada berita PDP.
Sudah dilakukan surveillance tracking.
Sehingga kita semua kewaspadaannya sebenarnya tinggi.
Karena memang sudah protapnya kalau sudah ada yang dicurigai.
Sudah langsung surveillance tracking.
Maka siang tadi begitu saya ditanya.
Keluarganya jumlahnya berapa, tinggal di mana, kita udah tahu semua.
Dan kontak yang kontak siapa saja sudah dievaluasi dan sudah dilakukan pendekatan.
Termasuk rumah sakit, juga rumah sakit di Depok.
Nanti juga saya mungkin akan ke sana, ke rumah sakit di Depok untuk juga
Ya, berdialog dengan.
Dengan dokter-dokter dan perawat di sana, kan mereka juga para dokter.
Kita udah tahu betul apa, kapan, di mana, tahu kemampuan dan batas kemampuan.
Tahu cara menghindari dan cara bagaimana supaya tidak terinfeksi itu kita sudah tahu.
Ya, karena memang yang kita hadapi kalau sebagai dokter.
Ya, berbagai macam infeksi tiap hari juga dialami. Ya.
Kalau ini corona ya sebenarnya udah biasa lah mereka sama dengan infeksi-infeksi lain cara pencegahannya.
Semua dokter juga tahu nomor satu cuci tangan, ya, kemudian imunitasnya dan sebagainya.
Kalau dia PDP ya akan melakukan perlindungan diri sebagaimana dalam aturan-aturan yang ada.
Karena itu saya nanti akan berdialog dengan mereka.
Kondisi sampai detik ini pasien dalam kondisi sehat.
Jadi mungkin nanti besok akan kita berikan kalau disetujui pasiennya.
Mudah-mudahan saya bisa dapat gambar visualnya, tapi harus diizinkan.
Kalau tidak diizinkan saya nanti melanggar etik.
Ya, tapi saya usahakan untuk bujuk supaya diizinkan.
Meskipun mungkin pakai masker dan sebagainya.
Kami terus selalu berusaha untuk berjuang.
Keterbukaan ini terus dilakukan.
Kita memberikan informasi yang benar.
Jadi saudara-saudara, ada sebuah hal yang harus diketahui.
Tidak semua orang yang kontak itu akan sakit.
Itu nomor satu.
Biar close kontak pun belum tentu sakit.
Ya, itu dibuktikan dari apa?
Yang dekat di kita aja.
Dream World itu jelas mengalami close contact.
Karena ada 8 pasien yang diturunkan di Hong Kong.
Kalau tidak salah ya.
Sehingga membuat pasien Dream World.
Sehingga membuat kapal itu kan ditolak di mana-mana.
Tadinya mendarat di mana juga ditolak, di mana ditolak.
Karena punya riwayat menurunkan pasien positif.
Di Hong Kong.
Jadi itu namanya close contact ya.
Kenyataannya setelah dievakuasi ke Indonesia.
Masuk ke kapal rumah sakit KRI Suharso.
Kemudian dilakukan swab saat itu juga.
Begitu masuk ke kapal.
Kemudian hasilnya diterbangkan ke Jakarta.
Kapalnya itu berlayar ke Sebaru.
Kita dapat hasil begitu mendarat di Pulau Sebaru.
Ya, jadi artinya apa?
Dia yang melayani di situ.
Tetapi memang negatif, jadi tidak selalu.
Kenapa bisa negatif?
Itu karena imunitas tubuh.
Kalau kita punya imunitas tubuh yang baik.
Biar close kontak ya ndak akan kena.
Bukan bakteri, tapi ini virus.
Virus itu kuncinya adalah imunitas tubuh yang baik.
Hygiene yang baik, cuci tangan.
Menurut saya itu semua akan menjadi hal yang paling baik.
Terima kasih di sini para wartawan tidak ada yang sakit.
Kenapa tidak ada yang pakai masker?
Oh, ada satu, Pak.
Oh enggak sakit, sudah dia lepas.
Dari sebanyak ini wartawan tidak ada yang sakit.
Termasuk saya yang duduk di sini tidak ada yang sakit.
Karena aturannya baik juga Amerika.
Tadi keluarkan saya juga rilis dan sebagainya.
Yang pakai itu yang sakit.
Yang tidak sakit, yang sehat itu tidak perlu pakai.
Itu baik dari keputusan WHO maupun dari Amerika tadi yang saya baca.
Semua sama, seluruh dunia sama keputusannya.
Yang pakai masker adalah yang sakit supaya tidak menularkan.
Yang sehat perlindungannya jelas, hygiene.
Imunitas, ya kalau tahu teman dekatnya sakit bragrok-bragrok.
Ya jangan dideketi sementara, biar bilang cinta ya nanti dulu.
Itu sangat penting dalam pergaulan kehidupan kita.
Hygiene, ya, menjaga diri kita sehat, menurut saya itu menjadi hal yang mutlak.
Pasti nanti tanya tracking sampai di mana.
Kita sudah mendeteksi semua satu persatu.
Semua dilakukan pemeriksaan.
Maka sekalian saya ke rumah sakit.
Pemeriksaannya sejauh mana yang harus dilakukan.
Berapa orang itu harus detail.
Saya sebagai Menteri Kesehatan selalu tidak hanya percaya laporan.
Mesti saya datangi dulu sendiri.
Supaya tidak tersesat nanti berita-beritanya.
Saya kira itu yang bisa saya sampaikan.
Pertanyaannya nanti nganu juga hanya bulat ke itu semua.
Besok saya juga akan datang ke sini.
Saya mungkin tiap hari ya.
Tiap hari akan memberikan press conference.
Jamnya nanti disesuaikan aja supaya teman-teman tidak nunggu terlalu lama.
Saya juga tidak ingin teman-teman wartawan ini sakit.
Gara-gara nunggu tidak jelas waktunya ya.
Karena itu penting kesehatan wartawan.
Wartawan adalah pahlawan bangsa.
Ini dalam ketahanan kesehatan nasional.
Semua adalah saling mendukung ya.
Dan tidak ada satupun di sini yang mau cari panggung.
Enggak lah, di sini semua adalah ingin saling menyokong dan saling mendukung.
Saya yakin ketahanan kesehatan nasional kita akan terjaga.
Karena kekompakan kita bersama.
Untuk menghadapi virus yang sebenarnya biasa saja.
Saya juga bingung menjadi sebuah komoditi yang luar biasa mengungkapkannya.
Padahal kita punya flu yang biasa terjadi pada kita.
Batuk pilek itu angka kematiannya lebih tinggi daripada yang ini corona.
Tapi kenapa ini bisa hebohnya luar biasa?
Saya sebagai Menteri Kesehatan, ya.
Saya juga hanya menghimbau.
Mau dibikin horor, heboh ataupun tidak.
Itu tergantung kita semualah.
Dari sudut pandang kita bagaimana kita memberitakannya.
Ya, coba sekarang pun sudah orang pasti mau cari masker.
Padahal sudah jelas masker itu untuk orang yang sakit.
Pergi rumah sakit juga pasti akan diberi.
Ya, minta aja diberi kalau dia sakit.
Kalau sehat minta ke

Haknya orang sakit diambil.
Sekian dan terima kasih.
Mudah-mudahan Indonesia terus ketahanan kesehatan nasionalnya tetap terjaga.
Bukan masalah ada tidaknya virus.
Tetapi ketahanan kesehatan nasional itu menunjukkan.
Kesiapan kita, ini tidak ada istilah kecolongan, tidak ada.
Kita sudah berjuang ini sudah berapa bulan ini.
Kita udah luar biasa.
Terima kasih semuanya.